Sekilas, kampung ini tak berbeda dengan kampung pada umumnya.
Namun lebih dari 50 kepala keluarga di wilayah Bratang Gede 1 Surabaya ini berprofesi sebagai penyedia jasa reparasi dan perakitan dinamo.
Beberapa warga juga ada yang menjadikan rumahnya sebagai workshop atau bengkel perakitan dinamo.
Kampung Dinamo Surabaya ini bermula dari seorang warga bernama Abdul Fattah.
Pada tahun 1970, ia membuka usaha bengkel dinamo di kawasan Bratang Gede.
Abdul Fattah juga mengajak warga kampungnya yang menganggur untuk membantunya.
Lama-kelamaan akhirnya banyak warga Bratang Gede 1 yang menggeluti profesi ini hingga turun-temurun.
Hadi Suyitno salah satunya.
Ia adalah salah satu kerabat Abdul Fattah.
Sudah 30 tahun lebih ia menyediakan jasa reparasi dinamo ini.
Saat ini Hadi memiliki 9 karyawan.
Sebagian besar karyawannya merupakan warga setempat.
Jasa yang ditawarkan mulai dari perakitan, penggulungan,
Hingga reparasi dinamo berbagai alat elektronik dan mesin mobil.
Dalam sehari, bengkelnya bisa mengerjakan lebih dari 5 dinamo berbagai ukuran.
Jasa perakitan dibanderol mulai dari Rp300.000 hingga jutaan rupiah tergantung besaran unit.
Mulai dari barangnya dibongkar, habis dibongkar, diambil kawatnya semua, dikertasi, habis dikertasi.
Digulung, habis digulung, dilak, habis dilak nanti di setel lagi.
Untuk pendingin AC atau untuk pendingin ruangan atau pendingin ikan, ayam.
Selain Hadi, ada juga Abdul Aziz, seorang warga di Kampung Dinamo, Surabaya.
Yang saat ini sudah mandiri mendirikan jasa penggulungan dinamo.
Puluhan tahun menggeluti profesi ini, Aziz melihat semakin banyak warga yang bisa mandiri menjalankan usahanya.
Namun menurut Aziz, saat ini jumlah pelanggannya tak sebanyak dulu.
Setelah barang impor dari Tiongkok masuk ke Indonesia.
Masyarakat lebih memilih untuk membeli dinamo baru yang harganya lebih murah.
Dulu lebih banyak, sekarang agak surut.
Masalahnya kebanyakan itu loh, barang-barangnya murah itu loh.
Kan nggak ada almini, yang kan kebanyakan almini.
Jadi kualitasnya sekarang gampang kobong kalau mesin cuci kan aluminium semua.
Tak ada strategi khusus dalam pemasaran jasa Kampung Dinamo Surabaya.
Rata-rata warga mengetahui kampung ini dari mulut ke mulut.
Pelanggan pun tak hanya dari dalam kota, tapi juga dari berbagai daerah luar Jawa Timur.
Pertama sudah langganan, dua juga awet, bagus juga gulungannya, bertahan lama.
Kampung Dinamo Surabaya tak sekedar hadir untuk menyediakan jasa.
Tapi juga meningkatkan perekonomian warganya.
Dalam satu bulan.
Mampu menghasilkan omset ratusan juta rupiah.
Didi Niswandani, Surabaya, Jawa Timur.